Kepada ACT bermunculan di media sosial mulai dari tagar aksi cepat tilap dan tagar jangan percaya ACT. Merespon kegaduhan ini, Kementerian Sosial pun langsung mencabut izin pengumpulan donasi ACT. Kita bahas hal ini bersama dengan Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti. Pak Fikar, selamat malam. Halo, Mbak. Pak Fikar, Kementerian Sosial resmi bisa mendengar suara saya? Pak. Yes. Baik, Pak Fikar, Kementerian Sosial resmi mencabut izin pengumpulan uang dan barang dari Yayasan Filantropi Aksi Cepat Tanggap ini karena diduga menyalahi aturan.
Sebetulnya aturan pengumpulan donasi dari sebuah badan itu dalam aturan pemerintah itu seperti apa saat ini?
Ya, itu sebenarnya belum ada aturan khusus ya mengenai itu.
Tetapi ini dimasukkan kepada badan sosial penyalur sumbangan sumbangan.
Jadi dia cukup berbadan hukum yayasan atau bahkan badan hukum perseroan terbatas gitu ya.
Tetapi dia punya tujuan menyelenggarakan kegiatan sosial.
Itu sebenarnya yang diberikan perizinannya seperti itu.
Jadi sebenarnya belum ada undang-undang yang khusus umpamanya mengatur.
Mengenai lembaga lembaga yang boleh menyalurkan sumbangan sumbangan dari masyarakat.
Belum ada secara khusus undang-undang atau peraturannya.
Belum ada turunannya ya?
Baik, tapi kalau melihat selama ini pengawasan dan audit dari lembaga NGO atau filantropis di Indonesia.
Harus berdasarkan apa payung hukumnya?
Ini kan sama dengan sebenarnya LSM.
Sama dengan lembaga swadaya masyarakat gitu.
Yang melakukan kegiatan bagi masyarakat gitu.
Kemudian mengumpulkan donasi gitu.
Pola relasi dengan donaturnya sendiri sebenarnya kan sesungguhnya itu keperdataan.
Artinya ketika dia beriklan bahwa ACT atau bahwa lembaga akan melakukan kegiatan apa.
Ya, silakan umpamanya masyarakat yang kelebihan dananya bisa memberikan donasi dan sebagainya.
Ya. Nah, kemudian masyarakat mendonasikan.
Nah, di situ sebenarnya ada ikatan.
Ya, ikatan keperdataan.
Atau pemberitahuan yang dikemukakan.
Maka dia punya kewajiban untuk menjalankan apa yang pernah diberitahukan kepada masyarakat. Gitu.
Nah, karena itu kalau kemudian dia tidak melakukan.
Aksi atau sumbangan kepada lembaga lembaga yang memang sudah dijanjikan kepada masyarakat penyumbang atau donatur.
Ya, maka itu secara perdata sebenarnya itu.
Ya, atau dia menyalurkan ke tempat lain.
Gitu. Bukan ke yang dia iklankan atau dia beritahukan.
Nah, itu wanprestasi.
Nah, tetapi kalau kemudian sama sekali tidak disalurkan.
Apa?

Masyarakat itu kemudian uangnya digelapkan oleh perorangan atau dipakai oleh perorangan.
Atau dipakai kepentingan lembaga yang lain yang tidak disalurkan sesuai dengan apa yang diumumkan gitu.
Nah, itu bisa jadi pidana malah.
Ya, artinya menggelapkan donasi masyarakat.
Nah, itu yang bisa menjebak menjadi pidana.
Artinya tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Seharusnya sebagaimana program atau pengumuman yang dia sampaikan kepada masyarakat.
Nah, sementara masyarakat sudah memberikan banyak donasi.
Tetapi lembaga atau yayasan atau apa pun yang namanya.
Dia tidak melakukan kegiatan sebagaimana yang dijanjikan ketika dia mengiklankan atau meminta donasi kepada masyarakat.
Apalagi kemudian kalau diketahui ada penggelapan uangnya atau penyelewengan uangnya dan sebagainya.
Nah, itu sudah menjadi pidana.
Nah, tidak hanya masyarakat penyumbang yang bisa melaporkan secara pidana.
Tapi siapa pun yang mengetahui ada penggelapan uang donatur yang seharusnya disalurkan pada kegiatan atau pada lembaga tertentu.
Maka itu bisa dikualifikasi sebagai penggelapan.
Nah, dan itu bisa dilaporkan oleh siapa saja yang mengetahui persoalannya.
Karena dia menjadi pidana umum.
Bukan delik aduan.
Bukan masyarakat yang menyumbang yang harus melaporkan.
Tetapi semua orang, semua masyarakat bisa melaporkan kalau terjadi penggelapan.
Artinya bisa masuk ke dalam ranah hukum perdata dan juga pidana tadi ya.
Dan siapa pun yang menyumbang seharusnya bisa.
Karena merasa dananya tidak digunakan dengan baik, tidak disalurkan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Jadi masyarakat itu sepanjang dia bisa membuktikan sebagai donatur.
Pola relasinya atau hubungan hukumnya itu bisa keperdataan.
Ya, tapi kalau yang pidana itu bisa semua orang.
Meskipun dia bukan donatur gitu.
Tapi dia mengetahui ada penggelapan dana.
Ya, yang dilakukan oleh yayasan atau orang-orang yayasan atau orang-orang personal personalnya.
Maka setiap orang kalau itu bisa melaporkannya.
Tapi khusus secara perdata itu masyarakat yang memang menjadi donatur.
Pak Fikar, yang menjadi hal yang fantastis begitu ya.
ACT menyatakan laporan keuangannya tahun 2005 sampai 2020 sudah teraudit katanya.
Tapi nyatanya ada angka-angka yang membuat mata kita tuh terbelalak gitu.
Besaran gaji dari sejumlah pimpinan ACT yang dilansir Tempo kita tahu sangatlah fantastis.
Angkanya ratusan juta, jauh berbeda kalau dibandingkan dengan lembaga filantropi lainnya.
Kalau melihat sudah lolos audit.
Kemudian sudah dipublikasikan.
Hal ini dianggap sah-sah saja angka-angka tersebut.
Apa enggak justru menimbulkan kecurigaan auditor gitu?
Auditor kan begini.
Auditor itu kan kerjanya cuma mengkonfirmasi betul tidak pengeluaran seperti itu dengan bukti bukti pengeluaran.
Kan itu sebenarnya pekerjaan auditor.

Ada laporan pengeluaran sekian dan ada bukti pengeluarannya.
Artinya dianggap tidak ada masalah gitu.
Tetapi itu yang seharusnya menjadi bahan untuk masyarakat menilai gitu.
Dan seharusnya lembaga filantropi seperti itu secara reguler mengumumkan itu pengeluaran pengeluarannya.
Pemasukan dan pengeluarannya.
Termasuk pengeluaran untuk pembiayaan gaji, honor, dan sebagainya.
Kalau ada honor.
Itu kan seperti profesional perbankan aja kalah itu gajinya 250.
Bisa umpamanya masyarakat juga menggugat gitu.
Masyarakat menggugat bahwa.
Tidak seperti itu seharusnya.
Dilakukan karena itu termasuk lembaga.
Pengumpul dana dan donatur sebenarnya.
Harusnya menyalurkan lebih banyak yang disalurkan kepada masyarakat.
Ketimbang mereka yang mengurus gitu.
Kasus ini bisa menjadi gunung es nantinya mungkin terhadap lembaga-lembaga yang mengatasnamakan kemanusiaan.
Kalau benar terjadi, apa hukumannya?
Pasal apa yang paling memungkinkan untuk menjerat ACT?
Nomor satu, ya secara administratif itu kan tadi sudah dikatakan oleh Mbak ya.
Sementara dia melebihi itu.
Artinya konsekuensinya adalah ada pelanggaran administratif.
Dan sanksi yang paling berat adalah pencabutan izin.
Dan itu sudah dilakukan oleh pemerintah.
Oleh negara sudah dilakukan itu.
Nah, sekarang secara keperdataan ya.
Kalau kemudian itu kan gini soalnya.
Ketika masyarakat memberikan gitu ya.
Kan walaupun tidak ada hubungan kontraktual gitu secara tertulis gitu.
Bahwa masyarakat menyumbang untuk menyumbang yang lain gitu ya.
Nah, tapi itu tadi saya bilang, ketika dia tidak menyalurkan.
Ketika dia mengalokasikan dana lebih banyak internalnya.
Umpamanya untuk kegiatannya.
Maka sebenarnya masyarakat punya.
Punya legal standing gitu.
Punya kedudukan untuk mempersoalkan itu.
Baik secara perdata maupun secara pidana.
Artinya bisa menggugat ke pengadilan.
Bisa minta disita seluruh asetnya.
Masyarakat pun nggak bisa menguasai secara perorangan gitu.
Permintaannya bukan permintaan secara pribadi pribadi.
Memberikan kepada institusi institusi.
Yang memang melaksanakan.
Kegiatan donasi atau kegiatan.
Kesukarelawanan dengan benar. Gitu.
Apa yang harus selanjutnya?
Ditelusuri oleh pemerintah karena kita tahu.
Ada dugaan bahwa dana ini tersalurkan.
Masih dugaan, masih dalam.
Penyelidikan. Apa yang harus ditelusuri?
Oleh penegak hukum terkait dugaan penyelewengan.
Dana ini ke depannya?
Ya, nomor satu.
Kalau menurut saya pemerintah harus.
Buka mata, ya, mulailah.
Merintis, membuat aturan.
Kepada seluruh lembaga. Ya.
Tidak hanya ACT.
Juga kan banyak lembaga filantropi yang lain juga.
Meskipun dia tidak.
Sepenuhnya masuk ke wilayah ke apa.
Tapi bisa dikualifikasi sendiri.
Apalagi ini khusus ya.
Kegiatannya adalah mencari dana.
Mencari dan menyalurkan dana.
Yang mempersoalkan itu.
Tidak menyalurkan, bahkan dipakai.
Untuk kepentingan pribadinya.
Maka sebenarnya itu.
Sudah masuk ke wilayah.
Pidana. Artinya setiap orang yang
Laporkannya kepada kepolisian.
Kepada penegak hukum maksud saya.
Nah, seperti itu. Gitu. Jadi ke depan.
Selain harus ada aturan yang jelas.
Mengenai lembaga filantropi ini.
Di dalam aturan itu.
Kewajiban membuka seluruh.
Pemasukan dan pengeluarannya.
Transparansinya, apa sifat transparansinya di.
Ya, bahwa ini bukan lembaga.
Mencari keuntungan, tetapi lebih.
Mencari lembaga yang.
Mengelola uang masyarakat.
Untuk disalurkan pada masyarakat lain.
Yang membutuhkan. Nah, jadi.
Maka umpamanya aturan.
Tadi ada tindakan.
Administratif atau bahkan.
Juga tindakan pidana.
Umpamanya ancaman pidana.
Aturan atau undang-undang pelaksanaan.
Masih lemah sekali begitu ya, Pak Fikar?
Ya, ya, kalau menurut saya.
Seolah-olah kan gini.
Pemerintah atau negara.
Atau dalam hal ini adalah.
Nggak berani juga dia masuk ke wilayah itu gitu.
Seolah-olah kan seperti itu.
Padahal sebenarnya negara punya.
Untuk mengatur itu gitu.
Nah, nggak boleh orang sembarangan.
Mengatasnamakan kepentingan umum.
Kemudian mengambil untuk.
Kepentingannya sendiri ya tanpa.
Yang terbuka. Nah, karena itu.
Ke depan kalaupun ada peraturannya.
Saya kira transparansi ini harus dikedepankan.
Lembaga filantropi itu harus terbuka.
Ya, bisa dilihat.
Tetapi juga bisa dilihat.
Penerimaan dan.
Oke, semoga masukan ini juga bisa sampai ke.
Pihak Kementerian Sosial ya.
Karena sebelumnya kami juga berusaha untuk.
Menghubungi Kementerian Sosial, namun sampai saat ini.
Belum mendapatkan respon dari.
Pihak Kementerian Sosial. Terakhir.
Pak Fikar, kalau melihat.
Kasus yang terjadi saat ini.
Lembaga ACT ini kan lekat.
Seperti ACT ini lekat dengan
Trust atau kepercayaan masyarakat. Nah, dengan
Adanya kasus ini, gimana kemudian?
Mengembalikan sentimen masyarakat bahwa.
Pengelolaan dana masyarakat memang betul.
Sampai kepada yang membutuhkan ada loh.
Transparansi gitu. Kalau ACT-nya.
Transparan, ya, membuka.
Semua kegiatannya termasuk.
Penggunaan seluruh uang yang
Didapat dari masyarakat, saya kira.
Itu akan membantu ACT juga.
Dijaga kepercayaan masyarakatnya.
Juga bisa terus mengembangkan usahanya.
Dalam memberikan bantuan bantuan.
Kepada masyarakat. Saya kira begitu.
Baik, baik. Kita lihat nanti seperti apa.
Update selanjutnya dari kasus.
Aksi cepat tanggap ini. Abdul Fikar.
Hajar, terima kasih banyak sudah bergabung bersama.
Kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih, Mbak Puspa.